Aku di mana ini?
Kak Sinta sekarang lagi di rumah Dewi.
Kenapa aku bisa di sini, Dewi?
Kalian jangan pernah ganggu yang namanya perempuan.
Karena perempuan bukan untuk disakiti.
Tapi untuk dilindungi.
Kalian punya saudara perempuan.
Kalian punya ibu.
Pikir pakai akal kalian.
Mbak, Mbak.
kalian punya kebijaksanaan
Ada yang luka kan?
Gak apa-apa, Mas.
Makasih ya, Mas, udah nolongin saya.
Lagian Mbak ngapain sih Mbak jalan di daerah sini sendirian?
Ini kan sepi banget, Mbak.
Ke arah sawah hijau.
Tapi ternyata malah diarahin ke sini.
Dan saya nggak tahu.
Tiba-tiba udah rame.
Dan kayaknya mereka mau berbuat jahat sama saya.
Ya ampun, Mbak.
Yaudah gini aja, Mbak.
Biar Mbak saya anterin ke sawah hijau ya.
Sekarang kamu yang akan jadi mangsaku.
Saya takut ngerepotin, Mas.
Enggak ngerepotin sama sekali, Mbak.
Nggak apa-apa, di sini bahaya loh, Mbak.
Mendingan saya anterin.
Mobil saya di sebelah sana tuh.
Mau saya bantu?
Ah, nggak apa-apa, Mas. Saya ada tongkat. Ya.
Maaf, Mbak, ke sana. Iya.
Kayaknya tempat ini cocok untuk habisi dia.
Kalau saya boleh tahu.
Mbak itu buta dari lahir.
Atau karena apa, Mbak?
Bukan dari lahir, Mas.
Saya pernah jatuh dari tangga.
Semenjak kejadian itu.
Ada aliran darah yang terjepit di mata saya.
Tapi nanti bisa sembuh kok.

Udah dioperasi.
Yang pasti Mbak jangan pernah berkecil hati ya, Mbak.
Ya, walaupun mata Mbak.
Tidak bisa melihat.
Tapi itu tidak dengan mata hati Mbak.
Karena setahu saya, Mbak.
Mata hati itu mempunyai 70 kali lipat.
Lebih besar untuk melihat kebenaran.
Dibandingkan dengan indera penglihatan kita.
Makin lama kalau dilihat-lihat.
Laki-laki ini makin ganteng juga ya.
Aku di mana ini?
aku dimana ini
kasih entah sekarang
Sinta sekarang.
Lagi di rumah Dewi.
Kak Sita nggak apa-apa.
Kenapa aku bisa di sini, Dewi?
Kosan kamu itu kebakaran.
Dewi menyelamatkan kamu.
apa mbak bisa menemani aku
Karena ada barang yang harus aku ambil.
Itu titipan ibu.
Apa tidak sebaiknya besok aja diambilnya?
Jangan sekarang ya.
Kak Sinta lebih baik sekarang istirahat dulu.
Kak.

Ya udah Mbak, biar saya yang bukain pintu sebentar ya.
Laki ini lebih cocok jadi pasanganku.
Aku kan gak punya rumah di sini.
Baik banget sih nih cowok.
Ah.
Kalau boleh tahu.
Nama Mas siapa ya?
Soalnya biar saya bisa inget terus gitu nama malaikat yang udah baik banget nolongin saya.
Wah, nih cowok emang murni baik banget.
Kayaknya akan lebih baik kalau aku jadikan pacar.
Kalau nama Mbak siapa?
Baik kalau gitu Mbak Lora, ini sudah sampai rumah Mbak Lora.
Mendingan saya antar sampai depan pintu ya.
Nggak apa-apa, Mak, biar saya bantuin ya.
Ya udah, saya bukain gerbang ya. Sebentar. Oke. Ya.
Mas di sini aja.
Ya. Sekali.
Mbak kayaknya salah masuk rumah deh.
Saya nggak salah masuk rumah.
Mbak mau ngapain?
Ah!
Jangan mendekat.
Jangan bunuh saya.
jangan bunuh saya
Jangan! Jangan bunuh saya!
Dan kekuatanku semakin bertambah berkali-kali lipat.
jangan lupa like share dan subscribe